Maskapai Garuda Indonesia melirik rute penerbangan dari dan ke Amerika Serikat setelah Federal Aviation Administration atau FAA menaikkan peringkat keselamatan dan keamanan penerbangan Indonesia ke kategori 1.
Dilansir Detik Finance, pengajuan izin rute penerbangan ke Amerika Serikat kini sedang diproses di Kementerian Perhubungan.
Direktur Jenderal Perhubungan Udara Suprasetyo menyatakan Garuda Indonesia meminati rute ke New York dan Los Angeles.
Adapun izin dari FAA untuk maskapai Indonesia yang ingin melayani penerbangan ke Amerika Serikat akan keluar pada 20 Agustus mendatang.